Untuk sementara Indonesia menutup pintu bagi warga negara asing dari negara-negara yang telah mengkonfirmasi adanya transmisi varian Omikron.
Aturan ini berlaku mulai Senin 29 November 2020.
Selain Afrika Selatan, ada 10 warga negara asing dari negara Afrika lain dan dari Hong Kong dilarang masuk Indonesia.
Namun aturan ini tidak berlaku bagi warga negara Indonesia yang sempat mengunjungi 11 negara tersebut.
WNI diizinkan masuk setelah hasil tes PCR di bandara diketahui dan diwajibkan menjalani karantina selama 14 hari.
Sementara itu, penumpang pesawat dari negara lainnya masih diizinkan masuk dengan syarat harus menjalani karantina selama 7 hari atau 4 hari lebih lama dari aturan sebelumnya.
Sementara belum saya lihat fact-nya, belum ada yang dari 11 negara tersebut.
Dan nanti umpama ada karena memang.
Sudah terlanjur terbang, nanti kita koordinasikan dengan KKP.
Varian Omicron pertama kali terdeteksi di Afrika Selatan dan telah menyebar ke berbagai negara dengan cepat.
Dari hasil penelitian permulaan WHO, virus ini dapat menginfeksi kembali orang yang baru saja pulih dan juga orang yang sudah divaksinasi lengkap.
Lalu ada indikasi Omikron memiliki penularan lebih cepat.
Hal ini dilihat dari lonjakan jumlah infeksi di negara yang telah melaporkan temuan Omikron.
Varian tersebut masih bersifat prediksi.
Karena sampai saat ini hasil penelitian ilmiah tentang Omikron masih sangat terbatas.
Sampai sekarang belum ditemukan indikasi bahwa varian Omicron ini meningkatkan keparahan atau increase severity.
Untuk meningkatkan transmisi penularan, kemungkinan besar dia lebih cepat penularannya.
Sedang difinalisasi risetnya.
Dalam perkembangan terkini, Kementerian Kesehatan mencatat.
Per 28 November, varian Omikron sudah terdeteksi di 13 negara termasuk di luar daftar 11 negara yang dilarang masuk Indonesia.
Seperti Inggris, Australia, dan Belanda.
Tim Liputan CNN Indonesia.